Otak Pangeran Jin akan lumpuh.
Dan dia akan menjadi jin yang setengah bodoh.
Dan mulai saat ini.
Jinny yang akan mengendalikan Pangeran Jin.
Apa-apaan kalian? Hah? Kenapa diam di sini? Tangkap pangeran itu.
Oh, dia kan tidak berbuat apa-apa. Dia itu om.
Jin yang baik. Tuh, kamu tuh berburuk sangka.
Dosa, nggak boleh. Makanya.
Kalau lagi pelajaran agama tuh dateng. Jangan tidur aja kerjanya. Empos nih. Aduh, kenapa aku sakit ya? Aduh. Kalau begitu, dia yang harus kita tangkap.
Teko kan masih sama mereka.
Harus diambil ini.
Kan tekonya masih sama mereka.
Jadi sama Bos Jun.
Waduh, pinternya Bos Jun.
Kita udah jauh.
Dari jin jadul.
Dan juga anak buahnya.
Beb Imut ikut di sini.
Aduh, seneng banget.
Bentar lagi kita mau landing.
Ah, blending itu apaan ya?
Landing itu mendarat.
Ayo Saga ngebut.
Ebeb nggak apa-apa tangannya.
Anak marmut malah yang ditulungin.
Iping nggak terima.
Gaji.
Kenapa?
Iping ada juga.
Baju. Udah diomelin, kodoknya udah pulang.
Ini gara-gara Uping. Aduh, sakit.
Dup, dup, dup, dup. Aduh, berat di Bing.
Pakai dulu, pakai dulu, pakai dulu eh.
Abis ini emam.
Mana, Bu? Benda melayang-melayang.
Iya beneran, Jun.
Ibu lihat jelas banget.
Nih, pas bunga yang itu tuh tadi melayang-layang terbang gitu.
Terus tuh tuh tuh.
Yang di sana juga, Jun.
Jelas ini kerjaannya si Jini.
Mana ada zaman sekarang.
Hantu itu gangguin manusia.
Ya terus kalau misalkan bukan makhluk yang kayak begitu-begitu tuh.
Jun yakin itu pasti halusinasi ibu aja.
Sekarang ibu tenangin diri ibu.
Tenang aja, Bu, kan ada Jun.
Anak laki bisa melindungi ibunya sendiri.
Kamu panggil ibu om?
Maksudnya Om Timpa.
Udah jangan aneh-aneh.
Ibu ke belakang dulu ya.
Puas ketawanya? Belum.
Si Ruping ku Madani.
Ip, ip.
Ini serius nih, Bos Jun.
Sekarang kita harus.
Lebih waspada lagi.
Yaudah, sekarang Om Jin mau.
Tidur dulu, capek.
Pintunya lupa ditutup.
Dekat Uping. Kita itu musuhan sama keturunan garis.
Keturunan jin jadul. Ih, Amit, tau gak sih Uping itu lucu, bikin gemes. Lucu, lucu. Kagak bisa. Tau gak sih? Justru ibu tuh sebel banget.
Eh, Mut, asal lo tau ya, tugas gue itu ngejagain elu.
Ngerti kagak? Hah?
Hei, Imut, aduh ke mana aja sih dicariin?
Telepuk kebun. Emangnya masalah?
Upin mau CLBK lagi sama si Imut. Kenapa?
Lu pokoknya harus lawan gue.
Waduh, dikira Uping takut lagi.
Nah, mumpung dia lagi tidur nih.
Sekarang saatnya Gina.
Ini balas dendam.
Enak aja udah menjarain Jinny dalam botol.
Ini kesempatan Jinny.
Batu asteroid ini akan menyerap energi Pangeran Jin.
Otak Pangeran Jin akan lumpuh.

Dan dia akan menjadi.
Jin yang setengah bodoh.
Dan mulai saat ini.
Jinny yang akan mengendalikan Pangeran Jin.
Lihat dan perhatikan baik-baik batu asteroid ini.

Sekarang Pangeran Jin akan menuruti semua perintah.

jangan diam aja wosun tolongin om jeanne
Jin.